Ya, tapi emang Roy nge-backup data-datanya?
Seingat gue, Roy selalu nge-backup semua data dia.
Syukurlah kalau gitu.
Cuman masalahnya gue tau email, gue gak tau passwordnya dia.
Ya nggak sih, percuma juga.
Gimana kalau kita tanya Al aja enggak?
Kalau mau kita ketemuan di kantornya.
Yaudah, kalau begitu gue jemput ya.
Bangku gue kosong sebelah.
Ibu dokter mandiri ya.
Kalau gitu udah deh, gue jalan ya, kita ketemu di sana.
Maaf Pak, tapi Pak Jaja kan udah meninggal.
Mungkin masalah ini akan ikut terkubur juga, Pak.
Mau dikubur kayak gimana pun tetap akan kecium.
Waktu kasus pembunuhan Roy dulu.
Selain Jaja masih ada satu orang saksi lagi kan?
Kamu cari tahu ya.
Kamu temuin dia.
Jangan sampai keduluan.
bisa dikumpulkan sama nino dan rafael
Semua datanya ada di ruang kerja saya di rumah.
Dengan keluarga Bapak Surya?
Ada apa ya, Sus?
Sekarang sudah jam besuk.
Pasien bisa dikunjungi.
Yang penting masuknya satu persatu.
Dan tadi Pak Surya bilang.
Mau bicara sama Bu.
Andin.

bisa dikumpulkan sama pak surya
Nanti ganti.
orang bisa berbicara sama kan pak surya
ini adalah tant grandfather
Tenggorokan kering, kegiatan panas, makanan panas, minum air sejuk Adem Sari.
Larutan sejuk alam, air sejuk, Adem Sari.
Papa, gimana, ada yang sakit?
Allah masih melindungi papa.
Lewat pertolongan dari Al.
Alhamdulillah kalau misalkan Bapak ngerasa Bapak nggak kenapa-napa.
Aku khawatir banget sama papa. Aku takut papa kenapa-napa soalnya.
Menyelamatkan papa.
Saya nggak akan biarin papa sendiri.
Saya nggak mau buat Andin sedih.
Karena saya tahu Andin sangat menyayangi Papa.
Dendam sama kamu.
Tapi nggak tahu kenapa Papa yakin.
Cintanya terhadap kamu sudah menghapus dendam.
Itu, nak. Menurut Papa, kamu.
Bisa membuka hati kamu lagi.
Untuk kembali mempercayai Al.
Iya, Pak. Aku ingin belajar percaya.
Lagi sama Mas Al. Belajar.
Mencintainya lagi.
Lagi, Pak.
Gue pengen bahas mengenai laptop sama handphone Roy yang kemarin itu.
Lo tau gak sih?
Gue udah bawa ke tempat servis.
Tetep nggak bisa dibenerin juga.
Handphone sama laptop ditaruh di gudang.
Dibiarin begitu aja.
Ya rusak lah.
Yah, sayang banget nggak?
Terus kita nggak bisa dapat petunjuk dong.
Ya, sementara waktu sih.
Cuman data dari handphone sama laptopnya itu masih bisa dipindahin.
Jadi kalau udah sempet di backup di memory cloud itu bisa.
Ya, tapi emang Roy nge-backup data-datanya?
Seingat gue, Roy selalu nge-backup semua data dia.
Syukurlah kalau gitu.
Cuman masalahnya gue tau email, gue gak tau passwordnya dia.
Ya nggak sih, percuma juga.
Kalau mau kita ketemuan di kantornya.
Kalau begitu gue jemput ya.
Bangku gue kosong sebelah.
Kalau gitu udah deh.
Gue jalan ya.
Kita ketemu di sana.
Gimana keadaan papa, Ma?
Papa masih di dalam sekarang.
Sama Andin, Mama juga belum masuk.
Mama masuk ke dalam dulu.
Gimana sidang lo tadi?
Hampir aja tadi Mas Al gak datang.
Keputusannya gimana?